Gimana caranya gue berhadapan sama mama?
Setelah semua yang terjadi, hubungan gue sama mama kan jadi renggang.
Itu kan mobilnya Al.
Berarti mereka udah sampai duluan dong.
Om Surya, Tante Sarah.
Minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin.
Batin, cus.
Eh, Opa mau tanya.
Waktu kemarin Rena ikutan puasa nggak?
Setengah hari.
Kalau gitu Opa mau kasih.
Mau dipakai buat beli apa uangnya?
Aku mau beliin makanan buat teman-teman di panti.
Hebat sekali.
Duh, bangga sekali opa sama kamu.
Opa baru ingat.
Di kulkas masih ada kan coklat pound cake?
Rena sambil nunggu Tante Elsa sama Om Nino, makan dulu deh coklat pound cake.
Sama Ancus ya? Iya, Ma.
Mira boleh lihat ke dapur?
Coklatnya jangan banyak-banyak ya, Reina.
Terus uangnya titip ke mama dulu.
Pegangin boleh?
Makasih ya, Pak, Ma.
Jaga baik baik ya.
Eh, kita makan ketupat opor yuk.
Andin kenapa? Lagi sering mual-mual seperti ini?
Iya, Pak, Ma.
Dari kemarin juga Andin muntah-muntah.
Kemarin tuh Kiki masak opor juga di rumah.
Terus Andin enek ngeliat opornya.
Yang Andin bisa makan cuma rendang dari mama sama papa aja.
Yaudah kalau gitu mah.
Besok kita sama-sama masak rendang ya.
Jadi Andin makan rendang, rendang, rendang.
Pak, masa Andin dikasih 10 kilo rendang kebanyakan yang pertama.
yang kedua nanti dia pakai apa
Enggak sekaligus makannya.
Masa mau 10 kilo dia makan sekaligus?
ya ya nanti aku buatin
Selasa, Rabu. Jadi yang penting Andin makan.
Saya juga suka rendang.
Yang penting Andin harus makan.
Harus makan ya.
Jangan sampai nggak makan.
Duh, gimana caranya gue berhadapan sama mama?
Setelah semua yang terjadi, hubungan gue sama mama kan jadi renggang.
Itu kan mobilnya Al.
Berarti mereka udah sampai duluan dong.
Kita masuk cepetan.
Males banget deh.
Dia pasti marah-marah nanti ke gue.
Gara-gara Rena kemarin hilang kan di mall.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Mah, aku bawa hampers.
Taruh meja aja ya. Repot.
Terima kasih ya.
Terima kasih ya.
Maaf lahir batin ya, Pa.
maafin aku kalau aku ada salah

Apa

Salah sama kamu sengaja.
Kalau sengaja, mohon dimaafkan.

terima kasih ya
terima kasih mama
Maaf.
saya benar insfalls anda
Maaf lahir batin ya, Sa.
Gue sama mama jadi kaku kayak gini kan?
Rasanya sekarang ada jurang yang memisahkan di antara aku dan Elsa.
Selamat Hari Raya, Pak.
Sama-sama, mohon maaf lahir batin ya.
Kalau ada salah mohon dimaafkan.
Maaf lahir batin, Ma.
Maaf lahir batin juga ya.
Maafin mama kalau ada salah-salah sama kamu.
Selamat Hari Raya Idul Fitri.
Maaf lahir batin ya.
Maaf lahir batin juga ya.
Oh ya, selamat buat kesembuhannya.
Terima kasih banyak.
Ini lagi di kamar mandi.
Mual-mual barusan karena kan lagi hamil.
Al, selamat Idul Fitri ya.
Maaf kalau saya udah.
selamat hari raya dufi tergai
Selama.
saya gak ada siapa
aku gak ada siapa
aku gak ada siapa
aku gak ada siapa
aku gak ada siapa

Ninggalin anak saya sendirian di mall.
Tuh, gue bilang juga apa?
Emang kurang ajar nih Aldebaran.
Lagi maaf-maafan gini bisa-bisanya dia negur gue kayak gitu.
Kamu ketemu Reina di mall?
Kemarin itu aku kecapean.
Kamu denger.
Ya. Kemarin itu Mbak Andin nitipin Reina ke saya.
Karena dia pengen ke toilet.
Ya udah, Rena sama saya aja.
Sampai akhirnya Reina ke toko mainan.
Tapi nggak tahu kenapa saya tiba-tiba pusing, kecapean, pingsan.
Sekarang gini aja deh, Al.
Kalau kamu emang nggak percaya sama saya,
Memang betul sih.
Kemarin itu memang saya seharusnya jemput Elsa di mall.
Tapi tahu-tahu saya ngeliat Elsa pingsan di situ.
Kamu yakin pingsan?
Sangat yakin, Al.
Udah cukup ya.
Ini hari Lebaran.
Baru hari pertama.
Masa udah mau berantem lagi?
Kamu kemarin pingsan?